Ribuan.
tahun dua ribu dua puluh tiga kayaknya
Adalah tahun turbulensi. Tahun turbulensi. Tahun 2023 ini adalah tahun ujian. Kalau kita bisa melewati turbulensi kemarin,

Kita harapkan nanti tahun.

2023 ini tahun ujian, kalau bisa lewati.

Itu akan ada.
kita bisa mencapai
Pertumbuhan ekonomi kita.
Kita harapkan.